Tim bola basket putra Filipina masih terlalu tangguh untuk Indonesia nampaknya.
Bertemu di babak semifinal, tim tuan rumah menang 97-70 dan melaju mulus ke partai final.
Bertanding di Mall of Asia Arena, Manila, Filipina yang unggul postur sejak awal langsung memegang kendali permainan.
Usaha Indonesia untuk memberikan perlawanan lewat tembakan-tembakan tiga angka dari Juan Lauret Koko Diputra.
Juga nampaknya tidak banyak membantu.
Joan pun menjadi pencetak angka terbanyak bagi Indonesia dengan raihan 20 angka dan 4 rebound.
Filipina yang unggul sejak awal akhirnya mengakhiri pertandingan dengan angka 9.
Nah, hasil ini pun membuat Filipina akan bertemu dengan Thailand di babak final nanti.
Sementara Indonesia akan menghadapi Vietnam untuk memperebutkan medali perunggu.